Setelah gempa yang melanda Lombok beberapa bulan lalu, kekeringan kini melanda Kabupaten Lombok Timur.
Sejumlah bendungan penampungan air mulai tampak mengering disertai retakan pada sawah warga.
Sedikitnya 46 desa di 6 kecamatan menjadi daerah terdampak kekeringan.
Kekeringan di Lombok Timur ini pun masuk dalam status tanggap darurat.
Setelah diguncang gempa, kini Kabupaten Lombok Timur mulai dilanda kekeringan berkepanjangan.
Di beberapa desa seperti di Desa Selage, Kecamatan Terara, Kabupaten Lombok Timur,
Warga berebut air bersih yang didistribusikan oleh Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten setempat.
Ada 46 desa yang tersebar di 6 kecamatan di Kabupaten Lombok Timur yang mengalami kekeringan cukup parah.
Kekeringan tahun ini diakui warga menjadi kekeringan terpanjang.
Hingga bulan Oktober ini, hujan di Kabupaten Lombok Timur nyaris tidak.
berbagai upaya telah dilakukan
Turun. Berbagai upaya telah dilakukan oleh pemerintah daerah setempat.
Selain distribusi air setiap hari, juga mencari mata air baru.
Termasuk dengan membuat sumur bor dan rencana penyulingan air laut.
Untuk saat ini setiap hari 6 unit mobil tangki dari BPBD, PDAM, PMI, Dinas Sosial.
Dan mobil tangki swasta dikerahkan ke sejumlah titik untuk menyuplai air bersih.
Kemarau panjang yang memang langganan setiap tahun di Kabupaten.
Bulan April dalam status.

Banyak juga solusi yang sudah kita temukan.
Membuatkan sumur bor.
Kemudian pipa.